Saya berlindung di atas banyaknya tongkat-tongkat dan bambu-bambu yang mungkin tadi kena ke saya.
Hati-hati loh Dan, nanti kita kena. Lewat ya. Tapi
Ini suasana saya di pagi hari ini ya benar-benar berasa ada di perguruan Wong Fei Hung.
Dengan itu tadi ya, bisa kita lihat itu usianya masih sangat muda.
Tadi ada Kenneth yang dengan pedangnya ya, ada juga Andrea dengan tongkatnya.
Nah, kita langsung ngobrol-ngobrol di sini dengan Shifu Herman Wijaya dari Perguruan Raja Wali Sakti dan juga Nadia Permata Setiawan.
Ini sudah jadi atletnya ya.
Jadi gini, yang bikin saya penasaran adalah tadi kan banyak banget kita kalau misalnya pemirsa di rumah nonton dari awal Good Morning itu anak-anak semua.
Nah, memang wushu itu boleh diajarkan atau apa?
Justru dianjurkan dari waktu masih anak-anak seperti
Berapa?
Ya, jadi kalau kita wushu itu minimal berlatih usia.
Tahun.
Ya, jadi pembentukan dulu, jadi pembentukan karakternya dia, kedisiplinan dia, kelenturannya dia.
Karena usia 6 tahun itu usia yang mulai mengerti.
Dia kalau kita kasih perintah dia sudah mengerti.
Kalau 5 tahun dia masih belum ngerti, masih kayak itu tuh dia.
Masih nakal dia, masih nggak takut sama gurunya.
Jadi kalau udah P1 ya kelas 1 SD, nah itu udah mengerti dan gampang diajarin dan masih lentur.
Oke, tapi itu masih pasti masih basic-basic ya kalau masih awal-awal. Masih basic.
Masih basic, gerakannya di tempat, kelenturan, tendangan juga di tempat.
Jadi gerakan yang sesimpel mungkin.
Jadi kayak pelajaran-pelajarannya pelajaran anak kelas 1 gitu.
Oke, kalau di perguruan Raja Wali Sakti sendiri siapa yang paling muda, umurnya berapa?
kita enam tahun
Tahun. 6 tahun itu. Iya.
6 tahun itu.
Nah, kalau untuk yang junior-junior itu udah mulai ada perlombaannya gak sih, Shifu?
Kita sudah karena Wushu Indonesia di bawah PBWI.
Kita mengadakan pertandingan ada tiga level untuk junior.
Level C itu adalah level 12 tahun ke bawah.
Jadi ntar mereka kelompok umur 12 tahun ke bawah sampai 6 tahun.
Sifu Herman, saya penasaran nih kalau yang tadi adik-adik udah boleh megang tongkat gitu ya.
Udah Pedang gitu. Pedang.
Itu kira kira ketika anak anak itu di usia berapa sudah masuk ke level itu?
Jadi gini, mereka itu kita pakai sabuk ya.
Sabuk itu menentukan dia punya materinya.
Jadi ada sabuk kuning, mereka belajar double stick dulu, yang gampang.
Sabuk naik lagi sabuk orange, dia belajar senjata pendek.

Naik level lagi mereka belajar toya, senjata panjang atau tombak.
Oh, toya Daniar, bukan bambu.
Kamu aja katanya dia atlet.
Bohong banget nih Sifu, nggak tahu apa itu tadi.
Nah itu fungsinya apa sih, manfaatnya untuk anak-anak utamanya, Shifu?
Jadi pertama mereka pasti bisa gerakan wushu.
Terus mereka koordinasi geraknya pasti akan bagus.
Terus kedua, mereka pasti akan lentur.
Yang ketiga, badannya ada power, badannya pasti akan tegak.
Aduh, saya banget tuh.
Power.
Kelihatan tuh orang olahragawan seperti apa sih? Nggak lembek.
Dan nggak kayak gitu. Kita nggak boleh kayak gitu, Dan.
kita harus tegak
Kita harus tegar.
Nah ini kayak Nadia nih yang tegap banget karena udah mulai belajar wushu dari umur berapa Nadia kira-kira?
Aku mulai belajar wushu dari umur 8 tahun.
Oke, dan sekarang berarti sudah berapa lama tuh?
Tahun ini tahun ke-11.
Kamu 8 tahun ngapain coba?
Bukan main karet, nyoba ngumpul-ngumpulin karet untuk bikin karetnya. Apa?
Nah, itu berarti dari usia 8 tahun sampai akhirnya sudah 11 tahun, sekarang 19 tahun ya.
Dengar-dengar udah jadi atlet dan udah ada prestasinya yang terbaru apa?
Tahun lalu baru pulang dari Brazil sih, baru dapat 3 medali perak di kejuaraan dunia wushu junior di Brazil kemarin.
Berapa? 3 medali perak.
Iya, untuk yang di Brazil kemarin.
Tahun sebelumnya lagi baru dapat.
Satu emas di kejuaraan Asia junior.
itu dimana tuh yang kejuaraan asia dimana
Di Korea dapat medali emas.
Itu dia ya. Nah, kalau udah seusia gini sekamu nih.
Apa sih yang apa tahapan-tahapan apa sih yang sekarang udah dipelajari?
Aku pastinya mulai dari yang basic dulu ya.
Mulai dari basic, mulai dari masuk ke daerah dulu gitu.
Kalau mungkin sekarang aku lebih ngejar ke seniornya gitu.
Aku belajar jurus yang lebih sulit lagi, yang lebih kompleks lagi, dan tentunya ngejar prestasi yang lebih baik lagi ke depannya.
Mungkin kalau anak-anak fokusku untuk apa ya, penguatan diri mereka, fisik mereka.
Tapi begitu mereka udah masuk ke usia-usia belasan tahun itu udah mulai dianjurkan lagi meraih prestasinya itu ya Sifu ya.
Dan kayaknya semakin dewasa gerakannya agak semakin susah ya.
Jadi kalau kita gerakan junior C itu gerakan yang simple.
B udah ada mulai ada lompatan.
Yang A udah mulai lompatannya lebih sulit lagi.
Nah, gerakan senior, ini dia mau masuk senior.
ini dia mau masuk senior kayak artis c game asian game
Itu gerakannya jurusnya bebas.
Jurusnya mereka ciptakan sendiri.
Oh, nyiptain sendiri.
Kamu udah masuk ke tahapan itu berarti sekarang atau sedang menuju? Iya, sudah.
Sudah. Sebenarnya sudah.
Karena pas lagi PON 2012 sama PON 2016 pun aku turun juga gitu.
Jadi aku sempat main senior.
Gimana tuh ya nyiptain gerakan sendiri ya?
Boleh gak sih apa namanya cobain gerakan ini yang menciptakan.
Nanti disimpan nanti.
Iya, soalnya aku pengen tahu ya.
Kan kalau aku kan belum nggak boleh nih. Kalau
Kamu tuh Reinhard nanti cobain praktekin gitu.

Musiknya aja dulu ya. Nontonnya aja boleh nggak?
Enggak boleh.
Saya aja yang boleh.
Eh, tapi gini, kalau untuk kamu sendiri sebagai perempuan.
Tadi kan kita ngomongin soal ada beberapa alat senjata gitu bisa kita katakan ya.
Pedang, golok, Tongkat, toya itu ya. Toya.
Itu bisa juga untuk bela diri gak sih?
Pernah jadi apa sih ya, percaya diri gak sih untuk pergi atau untuk membela diri sendiri?
Sebenarnya aku pribadi belum pernah coba ya kalau pakai senjata.
Cuman kalau misalnya emang punya basic bela diri kayak gini, kita lebih safe aja sih sebagai perempuan gitu.
Dia, itu dia. Awas nih Reinhard kalau macem-macem ya.
Nanti kita akan lihat Shifu, katanya Reinhard pengen banget belajar.
Enggak.
Pengen banget tahu, iya. Boleh.
Ya. Udah nggak bisa lentur lagi sih Fu, saya mah udah susah kayaknya. Ada.
Ini gak sih, maksudnya kayak udah usia segini terlambat.
Iya, bisa nggak kalau udah agak-agak dewasa?
Langsung masuk grade senior kali ya?
Latihannya harus bareng sama umur segini.
Dan materinya juga berbeda.
Materinya dia udah nggak kelenturan lagi.
Dia banyakkan kuda-kuda, power, dan jurusnya juga berbeda.
Lebih ke kekuatan.
Jadi lebih ke kekuatan, lebih ke aplikasi.
Oke, Sifu Herman dan juga Nadia, nanti kita akan Jurusnya kayak gimana
Ngobrol lagi ya.
Jurus makan bisa, Saya bisa jurus makan. Wushu.
Nanti kamu akan menjadi Wong Fei Hung, penerus Wong Fei Hung ya. Tetap bersama kami di Good Morning.
Ya, kembali bersama kami di Good Morning. Kita masih bersama dengan Shifu Herman, Nadia, ada Shifu Daniar.
Coba gimana sebagai Ini saya nanti jurusnya jurus duduk aja.
Duduk-duduk aja.
Jadi pagi ini Good Morning menggabungkan antara suasana
good morning menggabungkan antara suasana imlek yaitu wushu ya plus juga ini kan hari libur
Saya yakin banget banyak anak-anak di rumah yang nonton bareng sama orang tuanya.
Nah, anak-anak itu harus diberi satu kegiatan fisik gitu yang menyalurkan energinya itu.
Dan positif ya, dan juga bermanfaat bagi anak-anak.
Tadi bicara soal manfaatnya kata Shifu tadi ya, masalah kelenturan, kekuatan itu dilatih banget di situ.
Tahun loh nih ya, kita mau kasih lihat.
Nadia coba ajarin Reinhard ini ya, dia katanya mau latihan.
Karena tidak ada kata terlambat kan ya untuk.
Meskipun sudah agak.
Udah tidak lentur lagi gitu, Nadia.
Jadi mau ada gerakan apa dulu nih?
Coba gimana Nadia gerakannya?
Saya pengen lihat. Kalau saya bisa saya lakuin, kalau enggak mohon maaf.
Ajarin kalau enggak. Aku contohin ya. Oh boleh.
Ini gerakan yang biasa-biasa aja gitu loh Nadia, bisa nggak?
coba kita lihat dulu nadia
Ini gerakan kecil katanya.
Wah, itu gerakan kecil.
Saya bisa begini.
Berdiri dengan split yang bikin saya mau kontraksi.
Yang bikin split itu robek.
Jangan, jangan, jangan.
Jadi kalau di wushu itu juga ada nama-nama ininya ya, apa gerakan-gerakan.
Kayak tadi jurus Changqian.
Ada lagi Nanjian, pukulan selatan.
Ada lagi golok namanya tausu.
Jadi bahasa Mandarin semua dia.
Oh ya udah, Reinhard.
Saya mau pukulan.
Selatan, utara, barat.
Buruan coba tunjukkan.
Bisa dah.
Enggak, jangan split.
ini benar benar ya
Kalau saya duduk aja sama Nadia.
Gerakan apa nih?
Pukulan ke depan.
Pukulan ke depan.
Kalau tadi pukulan utara, pukulan selatan tuh saya agak penasaran tuh gimana?
Oh, lebih panjang.
Yang selanjutnya yang basic-basic aja dulu, Re.
Saya soal tertantang.
Pengen langsung yang gerakan agak susah.
Apalagi tuh Shifu.
Gerakan-gerakan basic apalagi.
Awal-awal ya.
Kamu seperti meminta uang.
Oke, susah juga ya Daniar ya.
Itu butuh konsentrasi.
Butuh konsentrasi dan niat ya sebenarnya.
Berapa lama sih Shifu untuk bisa menguasai satu gerakan?
Gampang sih sebenarnya ya.
Terus jadi terbiasa, jadi gampang sekali.
Kalau sudah ngerti tekniknya, pasti orang langsung bisa.
Memang apa kalau di wushu sendiri yang utama banget harus dimiliki?
Kemauan mau belajarnya.
Kalau nggak ada kemauan pasti nggak akan bisa.
Iyalah ya, pasti.
Cuma emang pasti yang sulit adalah kelenturannya.
Kelenturannya itu ya.
Kelenturan itu yang sulit.
Tapi caranya juga ada supaya orang bisa lentur.
Mereka harus badannya panas dulu, keringetan dulu.
Kita hajar kelenturan.
Kalau belum panas, belum keringetan.
Artinya kelenturan bisa robek.
dan itu lebih
Kena hamstring dia.
Itu mungkin lebih bagus ketika memang dimulai sejak usia dini ya, Sifu ya.
Sehingga lebih dibentuk dari masih anak-anak.
Yang tadi adik-adik kan banyak banget tuh.
Udah pada jago.
Durasi latihannya berapa lama sih, Sifu?
Ini orang tua takutnya, ih takutnya terlalu capek deh untuk anak-anak kita. Iya.
Kalau kita kan karena ini kan pembelajaran.
Jadi itu minimal tuh 1,5 jam.
Ini kan pembelajaran, belajar gerak.
Nah, next sabuk lagi dia bisa sampai 2 jam.
Karena ada latihan kelenturan, latihan tendangan, latihan bentuk kuda-kuda, baru latihan jurusnya.
Seminggu berapa kali?
Minimal dua kali.
Minimal dua kali.
Tapi kalau udah atlet minimal 4 kali.
Wah, minimal berarti kayak Nadia gini minimal 4 kali nih ya. Ya, atlet
Oh, ini udah bisa 6 kali.
Setiap hari jangan.
Karena dia ada latihan tekniknya juga, ada latihan fisiknya juga.
Latihan larinya, latihan weight trainingnya.
Oke, Nadia capek pasti kan, tapi menyenangkan ya, bagaimana?
Kalau capek sih emang pasti capek gitu.
Emang pasti butuh pengorbanan juga gitu.
Tapi kalau misalnya kita udah berjuang semaksimal mungkin, kita pasti puas banget sama hasilnya.
Nah, dulu tuh waktu masih awal-awal mulai gimana?
Kayak Nadia gini bagi waktu antara latihan wushu,
Juga harus sekolah gitu kan.
Aku tetap sekolah sih dulu, tetap sekolah normal.
Pagi ya sekolah, terus sorenya baru latihan gitu.
Kalau misalnya latihannya pagi sore sih biasa pagi latihan dulu, terus sekolah baru latihan lagi gitu.
Apa sih yang bikin Nadia tuh konsisten?
Senang banget kayaknya.
Kan anak kecil kan kadang-kadang suka ada masa-masa bosennya ya.
Kalau Nadia kenapa tuh?
Dulu dari kecil emang pengen banget gitu bawa bendera Indonesia ke luar negeri.
Terus nyanyiin lagu Indonesia Raya di luar negeri gitu.
Niatnya aja udah bagus banget.
Mudah-mudahan dilancarkan semuanya ya.
Targetnya yang terdekat buat masuk ke PON dulu gitu.
Mas Pon lah, amin.
Atlet gitu ya, sudah semakin sejahtera ya, Sifu.
Mudah-mudahan makin banyak lagi prestasi-prestasinya Nadia dan juga adik-adik di perguruan Rajawali Sakti ya.
Apalagi ada Sifu Herman, luar biasa.
Terima kasih Sifu Herman, terima kasih Nadia sudah gabung bersama kami di Good Morning.
Mudah-mudahan masih banyak lagi nanti anak-anak yang tertarik untuk ikutan wushu, Daniar ya.
Nah, usai jeda kita punya informasi lain nih di Good Morning, jadi tetap bersama kami.